Tidak ada keanehan yang terjadi pada diri Bunda Ratu Kentrimanik.
Maaf nih Mas, kalau orang awam mungkin pada saat ini semuanya kelihatan baik-baik saja.
Tapi sebagai tabib yang sudah berpengalaman puluhan tahun.
Ada yang tidak beres dengan kesehatan Gusti Ratu Kentring Manik.
Paman Tabib, katakanlah dengan jujur. Jangan mengada-ngada.
Aku memang orang awam, tapi bukan berarti.
Pedang peninggalan Kakang Argadana.
Dengan pedang ini, aku berjanji.
Akan membunuh Siliwangi.
Sembah hormat hamba, Gusti Prabu.
Ada apa, Balapati?
Kenapa kau berlatih begitu keras?
Maafkan hamba, Gusti Prabu.
Hamba sengaja berlatih ilmu kanuragan tingkat tinggi.
Untuk menghadapi pendekar-pendekar jahat yang menentang Pajajaran.
Karena ilmu mereka sangat tinggi.
Hamba berlatih ilmu kanuragan tingkat tinggi.
Kau sungguh luar biasa.
Namun satu pesan.
Agar tidak melukai dirimu sendiri.
Baik, Gusti Prabu.
Keadaan Gusti Ratu Kentring Manik.
Menderita penyakit yang sangat berat sekali.
Dan aliran darahnya tidak normal.
Itu tidak mungkin, Paman.
Keadaan Ibunda Ratu Kentring Manik itu baik-baik saja.
Nadinya pun teratur, Paman.
Tidak ada keanehan yang terjadi pada diri Bunda Ratu Kentrimanik.
Kalau orang awam.
Mungkin pada saat ini semuanya kelihatan baik-baik saja.
Tapi sebagai tabib.
Yang sudah berpengalaman puluhan tahun.
Saya bisa merasakan.
Ada yang tidak beres dengan kesehatan.
Gusti Ratu Kentrimanik.
Katakanlah dengan jujur.
Aku memang orang awam.
Tapi bukan.
jangan lupa like share dan subscribe